Kita awali CNN Indonesia Today paruh kedua dari Jawa Barat. Petugas Dinas Perindustrian dan Perdagangan Kota Tasikmalaya, Jawa Barat melakukan inspeksi di Pasar Induk Cikuburuk, Tasikmalaya.
Hal ini dilakukan mengingat harga kebutuhan pokok terus naik menjelang Ramadan.
Kurang dari 2 pekan jelang Ramadan, harga kebutuhan pokok di Pasar Induk Cikurubuk, Tasikmalaya, Jawa Barat terus naik.
Harga beras jenis IR diperkirakan menembus Rp10.000 per liter sebelum Ramadan.
Harga bawang putih naik dari Rp23.000 menjadi Rp26.000 per kilogram.
Yang naik cukup tinggi.
Harga cabai merah dari Rp19.000 menjadi Rp35.000 per kilogram.
Pemerintah sudah melarang pedagang menaikkan harga komoditas menjelang Ramadan.
Tetapi pasokan ke
Pada pedagang berkurang sementara permintaan meningkat.
Akibatnya, kenaikan harga komoditas tidak terhindarkan.
Mungkin tadi besaran naiknya tadi sudah diketahui juga ya.
Telur, kemudian mungkin daging tadi.
Tapi ini juga tidak terlalu melonjak naik.
Daging, kemudian cabai merah.
Cabai merah yang lumayan agak tinggi kenaikannya.
Tadi saya lupa berapa jumlah besaran naiknya.
Beras masih agak normal.
Harga komoditas yang turun hanya harga bawang merah.
Dari Rp35.000 menjadi Rp32.000 per kilogram.
Deden Rahadian, Tasikmalaya.